Inilah rekaman video milik warga saat truk pengangkut hebel ringsek.
Usai menghantam dump truck di Jalan Gatot Subroto, Kuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan, Minggu pagi.
Yuli yang juga sopir truk pengangkut bata hebel tewas terjepit.
Jenazahnya dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Peristiwa terjadi saat truk pengangkut hebel melintas dari Semanggi menuju Cawang.
Menghantam dam truk yang berhenti di tengah jalan.
Kecelakaan ini diduga akibat pengemudi truk hebel mengantuk dan tidak adanya rambu petunjuk.
Bahwa dump truck sedang rusak berhenti di tengah jalan.
Kasus kecelakaan ini ditangani Unit Laka Ditlantas Polda Metro Jaya.
Belakangnya tabrak. Bang, itu izin pengemudi gimana, Bang? Oh, pengemudinya meninggal. Oh gitu. Itu dia dugaannya ngantuk apa bagaimana, Bang? Kayaknya sih ngantuk.
Saya lagi berhenti.
Tiba-tiba ada mobil aja dari belakang, saya lagi tidur.
Soalnya saya lagi nungguin storingan dari Cicangkal, daerah Gunung Sindur.
Di lokasi terpisah, seorang wanita penumpang ojek online tewas setelah tertabrak truk.
Tangki Pertamina pada Sabtu siang kemarin.
Korban bernama Vini Handriani, warga Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat ini
Mengalami luka di kepala.
Menurut warga, motor ojek online yang ditumpangi korban melaju dari Kedoya menuju Senen, Jakarta Pusat.
Tiba-tiba motor ditabrak truk tangki Pertamina hingga korban terjatuh dan terlindas.
Dari penumpang ojol.
Lelaki apa perempuan, Bang?
Mau ke mana sih itu?
Dari Adikarya mau ke Senen.
Lagi parkir, lagi ngeluarin mobil. Ah.
Tiba-tiba saya ngeliat udah terjadi aja.
Oh, gitu. Udah korbannya udah tengkurap aja. Oh gitu.
Itu ditabrak sama mobil apa, Bang?
Anggota Laka Lantas Jakarta Barat mengevakuasi jasad korban ke RSUD Tangerang.
Sementara pengemudi ojek dan sopir truk.
Pertamina dibawa ke unit Laka Lantas Jakarta Barat.
Akibat kecelakaan, lalu lintas dari Jalan Panjang Kebon Jeruk menuju Daan Mogot, Jakarta Barat
Sempat mengalami kemacetan.
Tim Liputan CNN Indonesia.